Debat pertama Capres-Cawapres 2019 akan digelar pada 17 Januari 2019.
Komisi Pemilihan Umum memutuskan memberikan kisi-kisi pertanyaan sebelum debat.
Keputusan KPU tersebut kini menjadi polemik.
Lalu bagaimana pendapat warga terkait hal tersebut?
Berikut suara warga DKI Jakarta.
17 Januari. Tanggal 17 Januari 2019. Bulan Januari tanggal 17. Tanggal 17 Januari 2019. 17 Januari 2000.
Seorang calon atau kandidat pasti kan udah punya satu rangkuman daripada visi misinya.
Atau mungkin pertanyaan yang jawaban yang nanti akan dipertanyakan. Jadi ya nggak perlu lagi lah ada kisi-kisi.
Otomatis mereka menguasai. Lain hal kalau tidak menguasai.
Ya nggak masalah sih dikasih kisi-kisi.
Jadi minimal mereka sudah ada sedikit gambaran tentang apa yang menjadi pertanyaan dari masing-masing paslon.
Yang pasti jangan saling menjelekan, mengedepankan visi dan misinya.
Kalau menurut saya pribadi sih kurang setuju ya.
Karena di mana-mana kalau menurut saya presiden itu harus siap di segala kondisi dan segalanya gitu.
Jadi kalau misalnya dikasih kisi-kisi, menurut aku kayak dia udah prepare segala macamnya.
Harusnya tuh jawaban itu kita kayak misal Mbak nih, nanya langsung ke saya.
Kita langsung ngeluarin aja gitu, tanpa kita mikir, ya spontan.
Menurut saya perlu sih biar kedua calon atau masing-masing calon bakal calonnya itu punya bahan sendiri gitu loh.
Jadi ntar pas debat pun mereka sama-sama siap dan lebih meyakinkan masyarakat juga.
Sebenarnya sih itu jadi polemik juga ya.
Cuma kalau menurut saya sih setuju-setuju aja sih agar terlihat lebih terarah untuk debatnya.
Jadi nggak ke mana-mana saat paslon 1 atau paslon 2.
Debat, jadi selalu terarah sih. Setuju aja.
Sebenarnya sih ya, kalau menurut saya pribadi harusnya tidak perlu gitu.
Kan namanya debat ya.
Jadi kalau ada kisi-kisi itu pasti mereka juga sudah mempersiapkan dan sudah tahu gitu.
Kalau menurut saya sih itu kurang menarik ya, soalnya.
Kisi-kisi itu kayak tidak menunjukkan kualitas dari presiden sendiri nanti saat dia menjawab.
Karena udah tahu duluan jadi.
Mungkin pertanyaan apa jawaban-jawaban yang keluar akan manipulatif dan tidak seru seperti debat-debat sebelumnya.
Saya sih setuju aja ya ada kisi-kisi, karena itu kan sebagai persiapan para paslon.
Dan kita mengetahui tingkat kemampuan mereka.
Karena belum tentu juga mereka bisa hafal ya atas semua kisi-kisi itu.
Menurut saya jam terbang yang akan menentukan setiap jawaban itu.
Dan kita bisa melihat paslon ini pas nggak sih memimpin, bisa tepat nggak.